Gue yakin banget Wulan pasti salah paham deh.
Ya, serahin aja ke
Yang hangat sehangat persahabatan kita.
Oh, kopi coklat ini mah kesukaan gue banget, Bob.
Kayak di mall-mall.
Cobain dulu dong.
Lu minta gue buatin ginian 10 juga gue buatin, Bo.
Aku juga bisa bikin sendiri, ini mah enak.
Emangnya ada apaan sih?
Pernah suka sama Gina.
Kan jadian kan sekarang sama Gina.
Lu jangan sama Gina dulu.
Soalnya hati gue tuh ibarat kulit masih korengan.
Jadi masih butuh tahap penyembuhan.
Gue masih bertahan nih.
Buat nyari serpihan-serpihan hati gue yang udah hancur.
Kalau misalnya nggak ada gue sih nggak apa-apa.
Lu mau pegangan kek.
Sayang, terserah kalau nggak ada gua mah.
Iya, Bob, tenang aja, Bob.
Kalau misalnya itu mah pasti gue lakuin buat lu.
Ah, gitu dong, itu baru sahabat gue.
Kebo beranak anaknya lima.
Itu kebo rajin banget, anaknya banyak.
Tolong jawab aku, Tiana.
Kenapa kamu sendirian?
Kebetulan dia lagi ada dinas di luar negeri.
Makanya aku ke dokter sendirian.
Maaf Mas, aku pulang dulu.
Suami kamu itu benar-benar gak ada pikirannya.
Masa ngebiarin istrinya lagi hamil naik taksi sih?
Udah, aku aja anterin kamu pulang ya.
Nggak usah, Mas, biar aku pulang sendiri aja.
Aku gak mau kamu kenapa-kenapa.
Tolong izinkan aku nganterin kamu pulang ya.
Gue juga udah biasa digituin.
Kenapa ada orang kayak gitu bisa jadi bokap gue ya?
Kalau itu kita nggak bisa milih, Rin.
Siapa yang mau jadi orang tua kita, kita nggak bisa milih.
Yang kita bisa pilih adalah.
Kita mau jadi orang tua seperti apa.
Juga kata-kata lo.
Gak heran sih gue.
Banyak banget cewek yang melting sama lo.
Gue yakin banget Wulan pasti salah paham deh.
Caranya?
Ada apa sih? Tumben banget nelfon gue.
Karin, eh Wulan.
Kita pokoknya harus ketemu.
Soalnya ada hal yang penting dan sangat rahasia.
Oke, bisa kan?
Di Taman Sedayu.
Loh, emangnya ada apa?
Aduh, Wulan gimana sih?
Kan tadi Sisi udah bilang.
Ini hal yang sangat penting dan harus dirahasiakan.
Jadi mendingan sekarang kita ketemu.
Soalnya Wulan lupa apa?
Kalau sekarang itu udah banyak penyadapan.
Jangan-jangan sekarang Sisi disadap lagi.
Yaudah, pokoknya sekarang kita harus ketemu.
Ya, di Taman Sedayu.
Aneh banget tuh.
Kok malah gak aktif sih, Son?
Itu kan malah gak aktif.
Aku lagi di luar jangkauan ya?
Gue ke sana gak ya?
Tuh kan masih aja di luar jangkauan.
Sisi disuruh lagi sama Bella buat ngerjain gue.
Percaya aja lagi gue.
Jangan-jangan suka sih?
Dia disuruh sama Karin.
Karin mau bantuin gue.
Supaya kita bisa ketemu.
Gue gak mau ketemu sama lo.
Lo sih pakai lari-lari segala.
Jatuh kan sekarang?
Buat berdiri aja lo gak bisa.
Satukan rasa kita.
Dalam ikatan cinta.
Udah gak ada hubungan apa apa lagi.
Kita ini udah putus.
Jadi udah deh.
Lo gak usah sok care sama gue.
Dan gak usah bikin gue baper.
Dan ngebanting.
Perasaan gue lagi.
Lu tuh apa-apaan sih dari kemarin bilang putus, putus, putus.
Emangnya gue udah setuju?
Kalau pacaran itu nggak bisa sepihak.
Putus juga nggak bisa sepihak.
Selama gue belum setuju.
Kan gue udah pernah bilang sama lo.
Pacaran itu komitmen.